Kementerian Tenaga Kerja mengajak pengusaha untuk serius mencegah dan menangani kekerasan seksual di tempat kerja.
Melalui terbitnya keputusan Menaker nomor 88 tahun 2020.
Pengusaha menyambut baik dan melakukan deklarasi tripartit tentang pencegahan dan penanganan kekerasan seksual di tempat kerja.
Bersama sejumlah serikat buruh dan pekerja.

Itulah isi deklarasi yang dibacakan Asosiasi Pengusaha Indonesia bersama sejumlah serikat pekerja.
Dan disaksikan oleh Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziyah.
Kementerian Ketenagakerjaan mendorong agar dunia usaha dapat dengan serius.
Untuk peduli dalam melakukan pencegahan dan penanganan kekerasan dan pelecehan seksual di tempat kerja.
Kasus staycation oleh pimpinan perusahaan di Cikarang beberapa waktu lalu.
Menjadi perhatian khusus oleh Kementerian Ketenagakerjaan.
Untuk meluncurkan keputusan Menteri Ketenagakerjaan Kemenaker Nomor 88 Tahun 2000.
Konfederasi Serikat Buruh Seluruh Indonesia atau KSBSI menilai.
Payung hukum tersebut akan memberi perlindungan dan jaminan hak tetap dapat bekerja.
Beberapa hal yang membuat masalah ini kurang menjadi fokus perhatian para pemangku kepentingan.
Antara lain, korban tidak berani bersuara, mungkin akan diserang balik.
Takut kehilangan pekerjaan, dan di beberapa kejadian cenderung menyalahkan si korban.
Hal lainnya adalah malu mengungkapkan karena dianggap tabu.
Dan tidak tahu harus mengadu ke siapa, ke atasan, ke polisi, ke serikat buruh.
Belum ada jawabannya sampai saat ini.
Apindo menyebut survei kekerasan dan pelecehan seksual.
Pernah menjadi korban kekerasan dan pelecehan di dunia kerja.
Hal ini memprihatinkan dan menjadi perhatian Apindo untuk terus mensosialisasikan.
Upaya membuat tempat kerja yang didasari norma dan hukum.
dengan kpm no delapan puluh delapan yang diterbitkan

Mudah-mudahan ini bisa mengingatkan kita semua.
Khususnya mengingatkan bagi kami sendiri, bagi pemberi kerja.
Untuk benar-benar bisa menertibkan, bisa mengawasi dengan baik seluruh organisasi kami.
Kemnaker telah melakukan langkah-langkah dalam memberikan perlindungan.
Bagi pekerja atau buruh terhadap kekerasan seksual di tempat kerja.
Antara lain mendorong perusahaan membuat syarat kerja.
Dan mendorong terbentuknya Satuan Tugas Pencegahan dan Penanganan Kekerasan Seksual.
Selain hukum pidana,
Pengusaha dapat memberikan sanksi kepada pihak yang diadukan.
Mulai dari surat peringatan.
Pemindahan ke unit kerja lain.
Mengurangi atau menghapus kewenangannya di perusahaan.
Hingga pemutusan hubungan kerja.
Untuk itulah di peraturan menteri ini.
Kami mengenalkan Satgas.
Satgas ini berasal.
Dari teman-teman serikat pekerja, serikat buruh.
Yang bisa memberikan.
Sanksi kepada siapa pun.
Tanpa melihat hierarki dan jabatan pelaku kekerasan seksual itu sendiri.
Dan pemerintah juga membuat kanal-kanal aduan.
Yang memastikan bahwa kerahasiaan korban itu bisa dijaga.
Semua pihak berharap.
Pedoman dalam Kepmenaker ini dapat memberi acuan dalam upaya pencegahan.
Penanganan dan perlindungan dari segala bentuk kekerasan.
Serta mewujudkan lingkungan kerja yang kondusif, harmonis, aman dan nyaman di tempat kerja.